Perdamaian Palestina menjadi salah satu topik pembahasan pada pertemuan bilateral.
Antara Menteri Luar Negeri Republik Indonesia Retno Marsudi.
Dan Menteri Luar Negeri Rusia Sergei Lavrov pada Selasa malam waktu setempat.
Sebelumnya Retno Marsudi tiba di Rusia pada hari Minggu lalu.
Rusia dan Indonesia sepakat bahwa solusi dua negara menjadi solusi terbaik untuk perdamaian Palestina.
Kedua Menlu juga sepakat untuk tetap mendukung United Nations Relief and Works Agency.
Atau UNRWA untuk Palestina dalam upaya membantu pengungsi di Palestina.
Pada pertemuan di Moskwa, Rusia itu, kedua Menlu juga sepakat untuk memperkokoh kerjasama ekonomi.
Kelapa sawit menjadi salah satu produk yang banyak dipasok Indonesia ke Rusia.
New generation of partnership will be the basis of the bilateral relation and.
Cooperation between Indonesia and Russia, and the draft text is
Being negotiated. Russia is also
Indonesia important partner for trade.
Our total trade in 2017 is about 2.6 billion.
Indonesia and Russia always enjoy the positive trend in our bilateral.
Relation. While this is encouraging, I
Believe this does not reflect the real potential of our two countries.